Masyarakat golongan di atas usia 60 tahun atau lansia kini bisa bernafas lebih lega.
Karena Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM menambahkan penggunaan vaksin Sinovac untuk lansia di atas 60 tahun.
Izin tersebut dikeluarkan dengan mempertimbangkan hasil uji klinis CoronaVac fase 3 di Brazil maupun uji klinis fase 1 dan 2 di Tiongkok pada akhir Januari lalu.
Pemberian vaksin CoronaVac bagi para lansia yang cenderung punya komorbid di Indonesia akan dilakukan melalui proses screening yang ketat dan hati-hati.
Badan POM telah mengeluarkan informasi untuk tenaga kesehatan atau fact sheet yang dapat digunakan sebagai acuan bagi tenaga kesehatan dan vaksinator dalam melakukan screening sebelum pelaksanaan vaksinasi.
Apabila terjadi hal yang tidak diinginkan setelah pemberian vaksin.
Maka penyediaan akses pelayanan medis dan obat-obatan untuk penanganan kejadian ikutan pasca imunisasi yang serius yang mungkin saja terjadi harus menjadi perhatian bagi penyelenggara pelayanan vaksinasi untuk lansia.
Menkes Budi Gunadi Sadikin menyebut rencana vaksinasi COVID-19 untuk lansia akan dimulai hari ini.
Kita juga sudah mengkomunikasikan dengan teman-teman jajaran Kemenkes di lapangan.
Agar mulai besok hari Senin jam 9, vaksinasi untuk orang-orang dengan usia di atas 60 tahun bisa kita mulai.
Dengan prioritas pertama adalah tenaga kesehatan dengan usia di atas 60 tahun.
Menurut imunolog Iris Rangganis, ada hal-hal yang harus diperhatikan lansia sebelum vaksinasi.
Untuk para lansia, memang sebaiknya penyakitnya harus dikontrol dulu oleh dokter.
Jadi kalau dokternya mengatakan bahwa ini penyakitnya sudah terkendali, sudah terkontrol, boleh divaksinasi, silahkan divaksinasi. Ya.
Tetapi saya melihat banyak lansia juga yang sehat.
Artinya komorbidnya memang sudah terkontrol.
Dan banyak sekali yang menanyakan kapan ya giliran kami.
Meski lansia yang pernah terkena COVID-19 di Indonesia hanya sekitar 10%.
Namun tingkat kematian akibat COVID-19 bagi lansia di Indonesia mencapai 50%.
Dengan vaksinasi diharapkan dapat menurunkan tingkat infeksi dan kematian bagi para lansia. Tim Liputan CNN Indonesia.